Dan dugaan penistaan agama yang dituduhkan kepada calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Tjahaja Purnama tidak bisa lepas dari nama Buni Yani.
Tadi juga sudah disebutkan, pria yang mengaku telah mengunggah video dan membuat tulisan mengenai Ahok yang menyinggung surat Al-Maidah ayat 51 ini.
Dan berujung pada demonstrasi besar Jumat 4 November lalu.
Menanggapi hal ini, Basuki Cahayapurnama berpendapat bahwa Buni Yani juga seharusnya diproses hukum.
Ahok juga menegaskan tidak akan mundur dari pencalonan Gubernur DKI Jakarta.
Masa gara-gara seorang Buni Yani seperti itu memfitnah?
Menurut saya itu memfitnah sebetulnya.
Kok nggak ada yang mau menarik diri gitu loh.
Minta saya diperiksa, saya diperiksa.
Saya sudah sampaikan, kalau karena saya membuat negara kita begitu kacau.
Saya rela ditangkap dan dipenjara kok.
Tapi saya tidak akan pernah mundur.
Karena kalau saya mundur saya juga di penjara.
Ya, kalau negara ini memang begitu kacau gara-gara seorang Ahok.
Ditangkap dan dipenjara.
Tapi bukan karena difitnah menghilangkan kata pakai gitu.